Sementara untuk jalur mudik selatan di Simpang Nagreg malam ini terpantau ramai lancar.
Jumlah kendaraan terus bertambah dan sempat dilakukan rekayasa lalu lintas saat kemacetan terjadi.
Hingga saat ini terhitung ada 58.879 kendaraan dari arah Bandung menuju ke Garut atau Tasikmalaya.
Kemacetan sempat terjadi di siang hari, namun kini sudah terurai dan keadaan ramai lancar.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Nagreg, kita sudah bergabung dengan Abel Insani, jurnalis Kompas TV di jalur Nagreg.
Selamat malam Abel, bagaimana situasi arus lalu lintas di Nagreg saat ini?
Ya, selamat malam Mario dan juga saudara. Untuk situasi dan juga kondisi di Jalan Nagreg, tepatnya ada di Pamucatan Nagreg.
Kabupaten Bandung ini memang sudah mulai terlihat adanya.
Dan kalau misalnya menurut data yang kami himpun, ini memang terjadi ada penambahan kendaraan yang cukup signifikan jika dibandingkan dengan kemarin, dibandingkan dengan tadi pagi ataupun juga dengan tadi siang.
Nah, kalau saya boleh bacakan untuk data yang kami peroleh hari ini sejak pukul 00.00 waktu Indonesia Barat hingga pukul 18 waktu Indonesia Barat, ini sudah ada total jumlah kendaraan.
Di mana ini merupakan akumulasi dari kendaraan yang melewati jalur Nagreg.
Tapi untuk kendaraan yang dari arah Bandung menuju Garut ataupun Tasikmalaya ini sebanyak 70.
Lalu dari arah sebaliknya ini ada 51.055 kendaraan.
Nah, memang kalau melihat trennya ini Mario dan juga saudara, sejak H-7 hingga H-4 hari ini.
Ini memang trennya itu naik terus ya.
Kalau Hamin 7 itu ada 38.000, lalu di Hamin 6 ada 46.000, di Hamin 5 ada 70.000, dan Hamin 4 sejak pukul 00 hingga 18 waktu Indonesia Barat.
Ini sudah ada 75.142 kendaraan baik roda 4 ataupun juga roda 2.
Karena memang untuk jalur selatan, untuk jalur mudik selatan ini di Nagreg ini merupakan.
Jalur alternatif bagi para pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Dan memang untuk saat ini sudah mulai terlihat adanya kendaraan-kendaraan yang terus masuk ke jalur-jalur Nagreg.
Apalagi tadi sempat pada pagi hari dan juga sore hari ini sempat ada rekayasa lalu lintas yang diterapkan.
Ya, ini ada one way begitu yang diterapkan oleh polisi.
Dan juga karena adanya.
Kepadatan dari arus lalu lintas ataupun juga adanya antrian kendaraan.
Sebenarnya kalau dilihat menurut pandangan mata kami, ini memang faktornya tidak hanya dari jumlah kendaraan yang memang terus bertambah.
Tetapi juga adanya aktivitas.
Aktivitas-aktivitas dari masyarakat yang memang masih melakukan pekerjaan meskipun sudah H-4 Lebaran.
Nah, itulah yang menjadi faktor.
Faktor mengapa ada kepadatan dan juga ada antrean kendaraan di jalur Nagreg pada siang dan juga sore hari tadi.
Tapi memang untuk saat ini situasi dan kondisinya sudah mulai kondusif.
Memang tadi sempat sekitar 1 jam yang lalu, Mario dan juga saudara, ini juga ada antrian kendaraan di tempat saya melaporkan yang memang cukup panjang.
Tapi untuk saat ini sudah terurai dan kembali lancar untuk lalu lintasnya.
Jadi untuk para pemudik bisa melakukan perjalanan atau
Tapi tidak lupa juga untuk polisi dan juga petugas gabungan di sini juga terus mengingatkan kepada para pemudik agar bisa selalu menjaga kesehatan.
Termasuk juga untuk melihat bagaimana keadaan atau kondisi dari kendaraannya.
Tidak hanya roda 4 tapi juga roda 2 ini juga harus diperhatikan begitu ya.
Apa saja yang dibutuhkan dari kendaraannya, mungkin dari bensin, lalu juga ada ban serep, lalu juga bagaimana kualitas dari kendaraannya.
Apakah memang bisa digunakan untuk mudik jarak jauh begitu.
Ini yang terus dihimbau dari polisi kepada para pemudik.
Selain itu juga dari polisi dan juga pemudik juga mengingatkan selain untuk kendaraan juga bagaimana terkait dengan kesehatan dari tubuh sang pemudik itu sendiri.
Jangan sampai ada keadaan sakit ataupun tidak fit begitu dan terus melakukan mudik sehingga memaksakan diri untuk pulang kampung.
Tetapi sakit dan malah tidak bisa melanjutkan perjalanan.

Dilakukan oleh petugas pada saat arus mudik berlangsung.
Selain itu juga ada posko-posko yang disediakan.
Mario dan juga saudara, yakni posko-posko, ada posko dari PUPR, lalu juga

Cikaledong ini tadi juga saya melihat bagaimana posko-posko itu menyediakan beberapa fasilitas juga.
Bagi para pemudik yang memang kelelahan dan ingin beristirahat.
Terima kasih Abel Insani untuk laporannya. Selamat bertugas kembali.